Ribuan warga dan pedagang langsung menyerbu mobil logistik istana di selasar Pasar Gunung Batu.
Kota Bogor, Jawa Barat, Selasa sore.
Selain saling dorong, mereka bahkan berdesakan rebutan paket sembako yang hendak dikeluarkan dari mobil.
Akibatnya, petugas Paspampres dan kepolisian sempat kewalahan menghalau massa yang terus merangsek.
Keributan baru mereda setelah minibus sembako dipaksa pergi, meninggalkan lokasi pasar.
Saat diperiksa, isi paket sembako yang didapat sebagian warga ini berupa minyak goreng, gula, dan beras.
Pembagian paket sembako ini terjadi di sela-sela kunjungan Presiden Jokowi bersama Menteri Sosial.
Dalam kunjungan ini, Presiden memberikan bantuan sosial terhadap 300 penerima manfaat sebesar 1,5 juta rupiah.
k shadedat pagar presidents adalah seratus juta
Pas bahan-bahan bakar. Gimana Pak dapat bantuan dari Presiden?
Alhamdulillah. Terima kasih.
Gitu aja. Saya bisa buat usaha.
Sebelumnya, rombongan presiden juga melakukan kegiatan serupa di pasar tradisional Cibinong, Bogor. Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.